Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta mengancam akan memberi sanksi.
Bagi warga yang memarkirkan kendaraan di bahu jalan.
Dan bukan di garasi sesuai dengan peraturan daerah nomor 5 tahun 2014 tentang transportasi.
Tingginya mobilitas di ibu kota serta mudahnya membeli kendaraan pribadi.
Dengan berbagai fasilitas penawaran.
Membuat masyarakat semakin banyak yang punya mobil sendiri.
Sayangnya, hal ini tidak dibarengi dengan adanya ketersediaan garasi di rumah atau ruang parkir bersama.
Jalan yang tidak begitu lebar masih harus berbagi mobil warga yang memarkir mobilnya di jalanan.
Karena tidak memiliki garasi adalah pemandangan sehari-hari di sebagian ruas jalan Jakarta.
Tak jarang, bila ada kendaraan dari arah berlawanan akan berpapasan. Terpaksa salah satunya harus mengalah.
Untuk mengatur perparkiran kendaraan di ibu kota, Pemprov DKI sudah membuat Perda Nomor 5 Tahun 2014.
Termasuk mengatur parkir kendaraan warga di jalan permukiman.
Kalau untuk jalan pemukiman sih harusnya ditelaah lebih dalam ya.
Maksudnya terhadap lingkungan sekitar gitu, tetangga.
Apakah tetangga itu bisa menerima gitu, tidak mengganggu satu sama lain kalau antar tetangga.
Tapi kalau memang pemukimannya untuk digunakan untuk sarana umum.
Seperti lalu lalang mobil banyak itu yang harus ditindak.
Tapi kalau yang di jalan perumahan harus di.
Lihat juga kan, ditelaah apakah itu benar-benar mengganggu atau tidak gitu.
Perda yang sudah terbit sejak tahun 2014 tersebut mengatur banyak hal.
Bukan hanya masalah parkir, tapi juga tentang angkutan umum massal berbasis jalan.
Maupun rel serta angkutan perairan.
Pelaksana tugas Kepala Dinas Perhubungan DKI, Sigit Wijatmoko mengatakan,
Ruang parkir di ibu kota tidak bertambah, justru fungsinya yang terus bertambah.
Sehingga diperlukan pengaturan untuk mengajak masyarakat bijak dan cerdas.
Memanfaatkan serta mengoptimalkan fungsi.
Ruang, termasuk masalah garasi dan parkir.
Kita pastikan yang utama adalah jangan sampai ruang parkir bersama tersebut.
Merugikan pihak lain.
Misalnya ruang parkir bersama yang digunakan dengan cara menutup jalan.
Nah, ini kita pastikan pemakaian ruang parkir bersama itu tidak menimbulkan masalah baru.
Artinya diatur juga dalam perdata bahwa kebersamaan atau sepanjang itu ada mufakat bersama.
Dipersilakan, tetapi tidak boleh juga.
Merugikan kepentingan yang lain.
Penegakan hukum yang dilakukan Dishub DKI untuk menertibkan kendaraan yang tidak diparkir di garasi.
Dimulai dengan pencabutan pentil ban.
Mobil yang diderek kemudian akan dibawa ke suku dinas wilayah atau lokasi yang telah ditentukan.
Dengan denda Rp500.000 setiap kendaraan.
Arman Helmi, Jakarta.